Terus ada urat, ada perut ikan, itu sih yang bikin kita beda.
Proporsi nilai transaksi produk lokal berada pada kisaran 45-46% dari nilai transaksi.
Tapi mereka yakin kalau masak itu tangan.
Agar petani tidak terjebak dalam permainan harga pengepul atau tengkulak.
Pak Joni sampai sekarang.